Pertandingan lanjutan perebutan juara grup cabang sepak bola antara kesebelasan Provinsi DKI Jakarta.
Melawan tim Provinsi Jawa Barat Minggu sore tadi di Stadion Pekan di Pakansari, Bogor, Jawa Barat berujung bentrok.
Saat pertandingan babak pertama selesai, kedua supporter dari DKI Jakarta dan Jawa Barat terlibat saling serang.
Kedua supporter saling lempar batu di sisi tribun timur di Stadion Pakansari.
Petugas akhirnya melepaskan gas air mata hingga berkali-kali ke lokasi bentrokan.
Beberapa penonton yang terjebak di tengah bentrokan berhamburan keluar stadion.
Sejumlah pendukung yang dianggap provokator langsung ditangkap oleh polisi.
Pertandingan babak pertama sempat dihentikan sementara.
Setelah situasi mereda, pertandingan babak kedua akhirnya kembali dilanjutkan.
Pertandingan ini berakhir dengan skor 2-0 untuk kemenangan tim Jawa Barat.
Di mana gol dicetak Angga Pebrianto dan disusul oleh Heru Susanto.
Di menit ke-20.